Pemirsa, anggota tim 8 Koalisi Perubahan untuk Persatuan yang juga merupakan juru bicara Anies Baswedan, Sudirman Said menyebut renovasi Stadion JIS yang digaungkan pemerintah pusat dirasa mencari kesalahan Anies Baswedan.
Sudirman menilai polemik ini dirasa berhubungan dengan penjegalan Anies.
Wacana ini mencuat usai Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menilai JIS belum berstandar FIFA, salah satunya terkait permasalahan rumput.
Ia heran mengapa hanya JIS yang disoroti oleh pemerintah pusat.
Sudirman berpendapat seharusnya pemerintah pusat menyerahkan penilaian JIS kepada pihak FIFA.
Sudirman juga mengatakan tidak hanya JIS yang baru saja ini dikomentari pemerintah pusat.
Sebelumnya Formula E juga masih diusut sampai saat ini.
Trotoar dan jalur sepeda yang dibangun oleh Anies Baswedan dalam masa jabatannya menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Bahkan dibongkar oleh pemerintah pusat atau pemerintah daerah yang sekarang menjabat.
Kalau mendengar.
Netizen kan begitu ya, membaca netizen kan begitu. Seperti.
Kok seperti ingin mendowngrade apa-apa yang sudah dihasilkan oleh Pak Anies sebagai gubernur terdahulu.
Karena sebelum itu kan ada cerita mengenai trotoar dibongkar atau jalur sepeda yang sudah diapresiasi oleh masyarakat.
Mau digeser juga atau dibongkar.
Bahkan ada cerita mengenai Sodetan Ciliwung yang sebetulnya sudah dikerjakan dengan baik, tapi kemudian.
Beritakan seperti ada masalah.
Jadi rangkaian dari peristiwa ini mau tidak mau mengarah pada pandangan masyarakat.
Apakah ini ada tendensi politik?
Dan kalau ada ya sebenarnya sangat disayangkan karena yang namanya pembangunan itu kan ada kelanjutannya.
Dan setiap periode itu selalu ada penyempurnaan, itu fine, nggak ada masalah.
Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta sudah mulai melakukan penataan jalan di kawasan Jakarta.
Jakarta International Stadium, tepatnya akses jalan dekat Waduk Cincin Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara.
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono pada Jumat pagi tadi mengatakan.
Akan ada jalan dari Waduk Cincin yang mengarah ke tol untuk mengatasi kemacetan di kawasan JIS.
Perbaikan pembangunan di sekitar kawasan JIS akan terus dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan sejumlah instansi dari pemerintah pusat dan PT
Gimana Pak, apakah ada tambahan yang mau direnovasi di stadion ini?
Disampaikan oleh Menteri.
Berarti belum ada penambahan ya, Pak?
Untuk saat ini bagaimana, Pak? Udah.
Kalau DKI kan sudah jalan, kita merapikan sisi mana?
Di Waduk Cincin ya, yang sisi antara JIS dengan sisi timur antara JIS dengan waduk, jalannya kita rapikan, nanti bisa masuk tol.
Itu untuk kepentingan umum semuanya.
Jadi nanti masuk tol.
Kemarin kan kita sudah sampaikan ke CNP Pemda.
Wali wilayah kota, Pak Wali membackup itu supaya masuk tol juga bisa lewat situ.